alhamdulillah allah allah
Percaya pada kekuatan Tuhan memang resep jitu mengalahkan ketakutan.
Termasuk ketakutan menghadapi jarum suntik.
Mir.
Seperti yang terjadi pada seorang pelajar yang aksinya jadi viral di media sosial ini.
Tak cuma siswa sekolah dasar, usia lebih dewasa juga bukan jaminan berani disuntik.
Pelajar berseragam pramuka ini tak mampu menyembunyikan ketakutannya menghadapi jarum suntik.
Untuk meredam ketakutan sang pelajar.
Seorang tentara bahkan harus turun tangan.
Bisa jadi sosok sang tentara berhasil mengalahkan ketakutan sang pelajar pada jarum suntik.
Bocah yang satu ini juga tak kalah heboh saat diimunisasi.
Kehebohan sang bocah bahkan berlanjut usai selesai disuntik.
Respon anak-anak usia sekolah menghadapi agenda wajib imunisasi memang berbeda-beda.
Cantik, masa cantik-cantik takut.
Petugas medis harus pintar-pintar menghadapi aneka respon pelajar yang kadang-kadang terlanjur ketakutan saat akan diimunisasi.
Sebagai upaya pengendalian kejadian luar biasa difteri,
Pemerintah menggelar tiga kali jadwal Outbreak Response Immunization atau ORI.
Dikutip dari laman Kementerian Kesehatan, putaran pertama ORI digelar pada Desember 2017.
Sementara itu, putaran kedua dan ketiga dilaksanakan pada awal dan pertengahan tahun ini.
Dengan target utama anak-anak berusia 1 sampai 19 tahun.